Di pas angka 4 bab 4 huruf D, hak pasangan calon manakala misalnya kemudian ada yang tidak lengkap.
Menjadi kemudian hilang gara gara tidak bisa mendaftar kembali pada masa pendaftaran sampai tanggal 25.
Itu yang pertama. Yang kedua, di angka 5-nya, bab 4 huruf D angka 5.
Itu ternyata mungkin karena tidak detail membaca, praktek di lapangan salah.
Dikecualikan untuk syarat kesehatan.
Jadi artinya ketika tanggal 25 itu, tanggal 19 itu memberikan berkas lengkap tidak berkas.
Ya sudah kasih berita acara bahwa di situ tidak ada syarat kesehatan, itu dikecualikan, dikembalikan.
Itu muncul itu di angka 5 bahwa dikecualikan untuk syarat kesehatan.
Karena betul setelah itu akan ditindaklanjuti dengan pemeriksaan kesehatan di rumah sakit.
Maka inilah yang kemudian betul, saya tidak bantah ketua termohon mengatakan tanggal 28 lah.
Kemudian disampaikan, apalagi kalau tanggal 28 itu sudah dilakukan verifikasi.
Kebenaran dokumen semuanya benar, memenuhi syarat disampaikan.
Tetapi benar juga bahwa tanggal 19, tanggal 25 itu hanya lengkap, ada apa tidak, ada apa tidak.
Sehingga kalau ada yang orang mengatakan juga bahwa pada saat itu KPU sudah harus menolak Gibran.
Ya enggak juga. Harus diterima dulu, betul. Terima dulu Gibran.
Nah, tapi karena alas hukumnya pasal peraturan KPU.
Setelah dilakukan verifikasi pada masa, coba nomor ini pada masa slide pertama, slide pertama.
Nah, ini ada masa apa namanya pemberitahuan hasil verifikasi dokumen pasangan calon.
Ini antara tanggal 23 sampai tanggal 29 ya. Nah, ini.
Inilah baru diberikan pasangan calon. Oh ternyata Mas Gibran mohon maaf.
Ini sesuai dengan peraturan KPU nomor 19, ini tidak memenuhi syarat loh.
Ini dikembalikan untuk diperbaiki. Maka tahapan-tahapan berikutnya nanti pasangan calon akan mengganti pasangan calon.
Kalau ternyata peraturan KPU-nya belum berubah.
Nah, celakanya kemudian coba dilihat slide kedua. Nah ini.
Pada saat KPU menetapkan peraturan KPU nomor 23 tahun 2023 yang mengadopsi putusan MK.
Maka seluruh fase pendaftaran, verifikasi, dan pengembalian berkas sudah selesai.
Yang menjadi ranah di putusan peraturan KPU nomor ini, nomor apa namanya? Nomor 19.
Ini ranahnya. Jadi semuanya sudah selesai di situ.
Baru kemudian begitu menyangkut masalah nanti penggantian calon.
Kalau ada yang kemudian harus diganti calonnya, verifikasi baru dan seterusnya.
Baru dia masuk ranah peraturan KPU nomor 23.
Jadi dengan penjelasan saya itu saya ingin mengatakan bahwa memang Gibran itu harus dikembalikan.
Kan berkasnya pasangan calon, ini belum memenuhi syarat loh, tidak di depan.
Tapi pada saat masa perbaikan berkas.
Saya kira itu jawaban saya, mudah-mudahan sudah bisa menjawab semuanya.
Dari Pak Mulia tadi belum best practice tadi.
Ya, best practice tadi saya sudah sampaikan.
Sebetulnya secara implisit sudah penjelasan saya tadi sudah berurutan itu menjelaskan.
Betul, mencangkup itu bahwa pendaftaran, kemudian verifikasi dan sebagainya.
Atas keterangannya, mudah mudahan bermanfaat untuk Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih, saya mohon pamit. Om Santi Santi Santi Om.